Kita langsung ke gedung KPK untuk mengikuti ada konferensi pers yang dilakukan oleh pimpinan KPK.
Apa yang akan disampaikan kita ikuti bersama saat ini.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam, salam sejahtera untuk kita semua.
Saya akan membacakan beberapa poin.
Yang sudah kami diskusikan dengan seluruh pimpinan.
Ada poin-poin yang perlu saya sampaikan.
Pertama, kita sangat prihatin kondisi pemberantasan korupsi semakin mencemaskan.
Kemudian KPK rasanya seperti dikepung dari berbagai macam sisi.
Namun dalam hal pimpinan rasanya.
Presiden sudah mengirimkan ke DPR.
DPR menyetujui, kalau nanti paripurna juga menyetujui, wajib KPK tidak melawan.
Itu sudah menjadi keputusan.
Dan Pak Saud dan kami semua sifatnya bukan personal.
Sama sekali bukan personal.
Kemudian yang terkait dengan yang sangat kami prihatin dan sangat mencemaskan adalah mengenai RUU KPK.
Karena sampai hari ini kami draft yang sebetulnya aja tidak mengetahui.
Jadi rasanya pembahasannya seperti sembunyi-sembunyi.
Kemudian saya juga mendengar rumor.
Dalam waktu yang sangat cepat akan kemudian diketok, disetujui.
Nah, ini kita betul-betul sangat bertanya-tanya.
Sebetulnya seperti kemarin disampaikan Pak Laude, Pak Sarif.
Ada kegentingan apa sih, ada kepentingan apa sehingga harus buru-buru disahkan?
Jadi poin kami yang paling utama adalah terkait undang-undang.
Kami ini kalau ditanya anak buah, seluruh pegawai tidak mengetahui apa isi undang-undang itu.
Bahkan kemarin kami menghadap Menteri Kumham.
Sebetulnya ingin mendapatkan draft yang resmi.
Aja seperti apa.
Nah, kemudian Pak Menteri menyatakan nanti akan diundang.
Tapi kalau kita membaca Kompas pagi ini sudah tidak diperlukan lagi konsultasi dengan banyak pihak, termasuk dengan KPK.
Oleh karena itu, terhadap undang-undang kami sangat memprihatinkan dan kami menilai mungkin ini apa memang betul mau melemahkan KPK.
Terus terang penilaian yang masih sementara.
Kami mengkhawatirkan itu.
Kepentingan yang paling penting sebenarnya kami selalu nggak bisa menjawab isi undang-undang itu apa sih, Pak?
Selalu kalau ada anak buah bertanya begitu kami nggak bisa jawab.
Oleh karena itu, setelah kami mempertimbangkan sebaik-baiknya.
Yang semakin keadaannya semakin genting ini.
Maka kami pimpinan yang merupakan penanggung jawab tertinggi di KPK dengan berat hati.
Pada hari ini, Jumat 13 September.
Kami menyerahkan tanggung jawab pengelolaan KPK kepada Bapak Presiden Republik Indonesia.
Kami menunggu perintah.
Apakah kemudian kami masih akan dipercaya sampai bulan Desember atau kami menunggu perintah itu?
Dan kemudian.

terus terang kami menunggu perintah itu mudah mudahan kami diajak ke jumat tiga belas september
Kami diajak bicara Bapak Presiden untuk menjelaskan kegelisahan seluruh pegawai kami.
Dan juga isu-isu yang sampai hari ini kami nggak bisa menjawab.
Jadi demikian yang kami sampaikan.
Semoga Bapak Presiden segera mengambil langkah-langkah untuk penyelamatan.
Terima kasih. Demikian yang saya sampaikan.
Mohon maaf kalau sekiranya kami menyampaikan hal-hal yang kurang berkenan bagi.
Jadi jelas sekali tadi pesannya sudah disampaikan dengan berbagai pertimbangan yang ada.
Maka pimpinan sebagai penanggung jawab tertinggi memutuskan menyerahkan tanggung jawab pengelolaan.
Dan tentu saja segala upaya pemberantasan korupsi pada Presiden Republik Indonesia.
Jadi untuk menjelaskan yang tadi bahwa.
Kita sangat berharap kepada pimpinan tertinggi di Indonesia untuk.
Ya, kami dimintai juga lah gitu pendapat untuk.
Agar kami bisa menjelaskan kepada publik dan kepada pegawai-pegawai di KPK.
Kami serahkan tanggung jawabnya dan kami tetap akan melaksanakan tugas.
Tapi.
Kami menunggu perintah dari Presiden.
Ya, saya hari ini bukan kembali ya.
Saya hari ini berkunjung, oke.
Oke, saya kira cukup.
Sudah ditegaskan tadi.
Tanggung jawab pengelolaan Komisi Pemberantasan Korupsi diserahkan pada Presiden.
Dan kita semua menunggu tindakan apa berikutnya yang akan dilakukan untuk penyelamatan pemberantasan korupsi tersebut.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Ya, demikian tadi konferensi pers di gedung KPK yang dilakukan oleh Ketua
KPK Agus Raharjo dan pimpinan KPK lainnya ada Laude M. Syarif dan juga ada Saud Situmorang yang kabarnya juga sudah mengatakan mengundurkan diri.
Kurang lebih tadi Ketua KPK mengatakan menyerahkan amanat kepada Presiden untuk selanjutnya menunggu perintah.
Memang agak kurang clear, tapi nanti kita akan coba bahas sedikit.
Karena memang soal KPK ini polemiknya belum selesai, soal revisi Undang-Undang KPK.
Kemudian pimpinan KPK sudah dipilih oleh DPR semalam juga menuai kritik dan juga polemik.
Dan terbaru ini adalah soal penyerahan amanat yang dilakukan oleh Ketua KPK kepada Presiden.
Dan tentu ini berkaitan dengan dua hal tadi, soal capim dan juga soal revisi Undang-Undang KPK.
Kita akan bahas semuanya itu dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio.
Ada Bang Arsul Sani, anggota Komisi 3 DPR. Bang Arsul, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Waalaikumsalam Bang Arsul.
Dan juga ada Bang Donald Faris dari Ketua Divisi Korupsi Politik Indonesia Corruption Watch.
bang nona faris selamat malam
Terima kasih sudah hadir.
Sejatinya Bang Abang sekarang kita.
Hari ini membahas soal pimpinan KPK.
Tapi karena ada perkembangan terbaru soal penyerahan amanat tadi.
Kita akan coba bahas dulu nanti.
Tapi kita harus break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News.
Kita ingin minta tanggapan Bang Arsul soal tadi yang disampaikan oleh Ketua KPK.
Agus Raharjo menyatakan aman kepada Presiden.
Tadi juga sempat menyinggung bahwa dalam waktu dekat yang mendengarkan kabar bahwa.
DPR dan Presiden akan menyetujui soal revisi Undang-Undang KPK.
Apa yang Anda lihat dari konversi tadi?
Apakah sudah clear itu maksudnya apa?
Atau masih sebuah tanda tanya lagi?
Ya, apa tentu untuk melihat secara akurat ya.
Apakah yang tadi disampaikan oleh Pak Agus Rahardjo.
Itu berarti dalam tanda kutip ya.
Setengah pengunduran diri yang membuat mereka ya.
Mereka ini saya kira kan berarti Pak Laude sama Pak Agus Raharjo.
Karena kalau Pak Saud kan sudah menyatakan mengundurkan diri ya.
Itu menjadi tidak punya kewenangan lagi.
Atau hanya sekedar bahwa mereka tidak menyatakan mundur.
Kewenangan melekat, hanya mereka untuk kebijakan-kebijakan strategis itu.
Mereka menunggu apa yang menjadi keinginan presiden, arahan presiden dan lain sebagainya ya.
Saya kira kalau dari sisi yuridis formal.
Kita kalaupun mau berdebat gitu ya.
Itu basisnya harus membaca dulu secara lengkap apa isi surat yang tadi dimasukkan di dalam itu.
Kalau hanya dari keterangan begitu saja.
Karena itu tidak dibaca secara lengkap dari mulai kepadanya ya.
Dan hanya menyerahkan amanat itu ya.
Itu kan terminologi yang nggak jelas dalam hukum kita.
Menyerahkan amanat itu konsekuensinya apa ya.
Saya hanya berharap tentu kemudian ya terlepas apa pun posisi masing masing.
Jangan kemudian tugas dan kewenangan kewenangan KPK itu menjadi berhenti.
Itu kan tidak boleh juga.
Itu harus diinikan.
Bang Arsul, kalau kemudian ini dikarenakan proses di DPR.
Soal revisi undang undang KPK.
Soal pimpinan KPK juga yang menuai kritik.
Apakah sikap dari pimpinan KPK ini bisa diterima tidak sebetulnya?
Ya, ini bukan soal diterima atau tidak diterima.
Ya bolehlah orang menilai macam macam lah.
Ini tapi kan soal aksi dan reaksi saja.
Gitu kan. Nah, orang kemudian dalam kacamatanya masing-masing kan melihat bahwa.
Yang sedang merajuk sama orang tuanya Pak Presiden gitu kan.
Ya kita oke lah macam-macam ya.
Tapi sejauh bukan hal hal yang itu tadi membuat KPK itu menjadi lumpuh.
Tidak bisa bergerak ya kita husnudon saja lah.
Bahwa itu masih bisa kita pahami bahwa itu bentuk dari ekspresi kekecewaan.
Wajar dong orang kecewa seperti itu.
Saya berpikir ini langkah merespon akumulasi beberapa kondisi kritis yang sedang mendera KPK.
Jadi ini betul aksi reaksi?
Yes, saya setuju ini merespon kondisi yang terjadi.
Mulai dari proses seleksi pimpinan KPK.
Bahkan kalau kita tarik sejak pembentukan pansel pemilihan pimpinan KPK yang
Tentu saja KPK tentu tidak bisa memaksakan kepada presiden A, B, C, dan D harus menjadi anggota pansel.
Tapi kalau kita baca beberapa pernyataan KPK.
Tentu mereka berharap komposisi pansel adalah komposisi orang yang ideal.
Tidak punya konflik kepentingan untuk bisa menjalankan proses rekrutmen yang objektif terhadap calon pimpinan KPK.
Respon masyarakat sipil, respon para tokoh-tokoh mulai dari Buya Syafi'i Ma'arif, Gus Solah, Ibu Sinta.
Juga sama mengharapkan yang sama bahwa pansel diminta untuk bekerja secara objektif.
Message yang sama juga diberikan kepada.

Berani untuk mencoret satu oknum anggota penegak hukum yang bermasalah.
Kenapa juga tidak berani presiden mencoret oknum anggota lain yang juga punya persoalan?
Tinggal kemudian mengaitkan nama yang tidak punya persoalan secara hukum.
Kan ada dua atau tiga opsi lain penegak hukum yang tidak punya persoalan.
Nah, kemudian berlanjut kepada kondisi yang paling kritis.
Saya membaca Mas Renat, Bang Arsul.
Kalau pimpinan KPK itu kan karena sudah terbentuk selama 17 tahun.
Sistem di situ, masuk pimpinan dia hanya akan melakukan adjustment atau penyesuaian penyesuaian di internal.
Kalau ada yang mau agak nakal, sistem di internal mampulah paling tidak untuk melakukan blocking terhadap.
Kenakalan kenakalan atau manuver individu tersebut.
Tapi kalau sudah jantungnya yang diserang, ya ini undang-undang KPK, kewenangan di situ.
Nah, ini adalah respon.
Maka pernyataan Pak Agus tadi kan dimulai dengan narasi.
Ini tidak hanya soal pimpinan KPK.
Tapi juga menyangkut dengan revisi undang-undang KPK.
Saya mendengar, saya yakin juga Bang Arsul pasti mendengar.
Beberapa pimpinan KPK sudah mencoba untuk melakukan akses kepada presiden.
Minta bertemu melalui jalur jalur yang tentunya formil kepada presiden.
Dengan mekanisme yang baik.
Tapi jalur itu sampai sekarang belum terbuka untuk bisa berkomunikasi secara konstruktif.
Sekali lagi komunikasi konstruktif.
KPK itu berharap bisa berkomunikasi dengan presiden.
Agar presiden mendapatkan perspektif.
Misal bicara soal penyadapan.
Apakah kemudian penyadapan KPK selama ini sesuai yang dituduhkan oleh pihak eksternal?
Beberapa pengurus partai menyebut serampangan, tidak bertanggung jawab.
Nah, KPK tentu bisa menunjukkan argumentasi yang berbeda untuk soal itu.
Pengawasan, kemudian rekrutmen.
Sampai dengan kemudian beberapa hal-hal teknis yang ada di dalam draft itu.
Tentu KPK secara organisasi ingin merespon atas beberapa usul yang ada diapungkan di dalam draft inisiatif.
Dari DPR RI tersebut.
Sehingga KPK berharap presiden punya second opini dari lembaga user undang undang itu sendiri.
Itu arti dari tadi Ketua KPK mengatakan bahwa ini kita serahkan amanat ini ke presiden.
Karena mungkin itu tadi ya, tidak diajak bicara dan lain sebagainya.
Atau konsultasi misalnya.
Beberapa argumentasi Bang Arsul menjelaskan.
Memang secara teknis hukum, legalitas menurut Undang-Undang 32 2002.

Sebab-sebab pimpinan mundur kan jelas di dalam undang-undang.
Karena dia meninggal, berhenti, menghadapi proses hukum atau diberhentikan.
Tapi yang jelas di luar nomenklatur ini.
Ini kan berada pada kondisi bukan teknis legal atau perdebatan hukum saja.
Ini soal kondisi politik yang coba direspon oleh KPK juga.
Kalau kita lihat.
Kami menyerahkan tanggung jawab.
Kepada presiden.
Kenapa tanggung jawab yang diserahkan?
Di mana presiden itu sebagai kepala negara dan kepala pemerintahan.
Dalam relasinya dengan KPK.
Presiden itu kan diletakkan sebagai bagian dari kepala negara.
Nah, apalagi ada putusan Mahkamah Konstitusi berkaitan dengan hak angket.
Yang meletakkan KPK itu bagian dari eksekutif.
Bagian dari eksekutif.
Rumpun eksekutif yang menjalankan fungsi-fungsi yudikatif.
Kira-kira begitu putusannya.
Maka ketika diserahkan kepada presiden.
KPK segera melakukan call of emergency kepada presiden.
Pak, kondisinya genting.
Bahwa artikel penguatan kewenangan KPK.
Sebagaimana yang disebutkan ada di draft itu.
Itu kontraproduktif dengan agenda pemberantasan korupsi.
Dan KPK berada dalam posisi yang berbeda.
Melihat itu bukan bagian dari.
Dan ini baru pertama kali tampaknya ya.
Ada respon seperti ini dari pimpinan.
Ini menurut saya menjadi.
Bolanya menjadi ke presiden.
Dalam artian memang bahwa.
Presiden dituntut untuk menjadi negarawan.
Merespon kondisi seperti ini.
Kira-kira begitu, di atas kepentingan partai.
Mendahulukan penguatan pemberantasan korupsi.
Berkali-kali pakar hukum dan berbagai macam pihak.
Menyarankan kepada presiden.
Di luar substansi Mas Reinhardt, Bang Arsul.
Presiden, Pak, tolong berikan waktu 60 hari.
Jangankan keluarkan surpres.
Agar kemudian ada keleluasan untuk membahas.
Secara lebih bijak, lebih tenang.
Tidak terburu-buru di sisa 21 hari ya Bang Arsul ya.
2 minggu atau 3 minggu lah.
Saya pikir kalau tidak salah saya 3 minggu yang tersisa.
Carry on kepada periode selanjutnya.
Masih ada Bang Arsul di situ.
Mudah-mudahan kalau tidak jadi menteri kan kira-kira begitu.
Masih ada waktu di situ membahas secara dingin.
Membahas secara lebih detail.
Beberapa RUU yang belakangan kayak kejar waktu.
Ada RUU pertanahan juga di situ, minerba di situ.
Tentu rawan dengan berbagai macam interest.
Di luar membangun cara pandang yang lebih baik untuk memperkuat KPK.
Jangan lupa juga Mas Renat, di luar RUU KPK kalau mau memperkuat KPK.
Juga ada PR seperti bagaimana RUU tentang.
Bagaimana pembatasan transaksi tunai di situ.
Perampasan aset kalau memperkuat KPK di wilayah itu.
Sekaligus nanti kita akan bahas soal pimpinan KPK yang sudah dipilih oleh Komisi 3.
Apakah ini berdasarkan kemampuan, integritas, atau selera politik dari Komisi 3 saja sebetulnya memilih ini?
Termasuk juga bagaimana masa depan KPK di bawah kepemimpinan yang baru.
Kita akan bahas usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.